Seperti apa kondisi terkini di Manila, Filipina pasca erupsi Gunung Taal?
Bergabung melalui sambungan Skype malam hari ini bersama saya.
Christoforus Evan Andrianto, pengurus PPI Filipina Pusat.
Mas Evan, selamat malam.
Mas Evan, pasca erupsi Gunung Taal beberapa waktu yang lalu dikabarkan 30.000 orang mengungsi.
Bahkan diperkirakan akan mengungsi ratusan ribu orang warga lainnya.
Bagaimana situasi terkini pasca erupsi Gunung Taal?
Apakah Mas Evan juga ikut mengungsi, kondisinya terakhir seperti apa di sana?
Kami dari warga Indonesia yang ada di Filipina, khususnya yang ada di wilayah Silang Cavite.
Yang dekat.
Dari Tagaitai, pusat dari Gunung Taal.
Kami mengungsi semua ke Embassy Indonesia yang ada di Manila.
Sehingga kondisi lebih aman di sini.
Oke, jadi seluruh warga negara Indonesia yang berada di Manila sekarang sudah ada di kedutaan besar ya?
Oke, ada laporan tidak? Artinya mungkin tidak hanya warga negara Indonesia atau para pelajar yang berada di Manila.
Atau mungkin dari wilayah lain yang juga ikut terdampak erupsi Gunung Taal.
Apakah juga mendapatkan
Informasi mungkin untuk evakuasi dan sebagainya seperti apa?
Informasi yang kami dapatkan, semua warga bisa dibilang sudah bisa pulang ke rumahnya dari 2 hari yang lalu.
Sudah mulai evakuasi ke bawah karena hujan abu yang sangat tebal sekitar 5 cm di 15 mil dari pusat gunung.
Jadi sangat membahayakan untuk kesehatan paru-paru dan juga kesehatan mata.
Oke, dan itu masih
Terjadi sampai dengan hari ini, sampai dengan malam ini, Mas?
Kabarnya erupsi masih terus berlangsung, tapi kami dari mahasiswa Indonesia yang ada di sini sudah turun ke bawah.
Jadi kami sudah tidak kena lagi.
Jadi tidak ada hujan abu yang terjadi di atas sana karena kami sudah tidak tahu lagi.
Kami informasi sudah di bawah dan juga tidak ada.
Ada informasi yang jelas mengenai hujan abu masih terjadi atau tidak karena sudah ada proses pembersihan di sana.
Jadi mungkin hujan abu intensitasnya sudah mulai merendah.
Oke, kondisi di Manila sendiri seperti apa, Mas?
Kalau saya lihat sepertinya Mas Evan ini ada di salah satu pusat perbelanjaan, pusat keramaian.
Artinya apakah dengan erupsi yang terjadi, erupsi Gunung Taal yang terjadi,
Ini betul-betul sekaligus menghambat total aktivitas warga, pelayanan.
Kesehatan gitu dan kegiatan sehari-hari kah atau seperti apa?
Pada saat hari H, semua kegiatan seperti lumpuh karena terkena efek dampak dari hujan abu.
Tapi mulai berangsur normal kembali.
Dari titik sekitar 20 mil sekarang sudah mulai beroperasi mal-mal dan pusat perbelanjaan.
Dan di Manila yang dari hari H terkena hujan abu.
Sekarang sudah normal kembali.
Tidak ada hujan abu yang terdapat di sini dan sudah mulai berangsur normal.
Oke, imbauan dari pemerintah Filipina sendiri seperti apa yang mungkin warga Filipina
Kemudian teman teman warga negara Indonesia yang dapatkan dari media media lokal setempat.
Dan potensi erupsi yang mungkin saja terjadi kan masih ada kan?
Ya, potensi masih ada.
Semua kelas dan semua universitas yang ada di sekitar area.
Semua diliburkan sampai hari ini.
Dan kabarnya untuk universitas saya akan sampai hari Senin baru mulai kembali normal.
Karena proses pembersihan masih berjalan dan juga masih erupsi masih berlangsung.
Jadi pemerintah mengingatkan untuk waspada bagi warganya yang ada di sana.
Jadi tidak ada yang boleh untuk bekerja kembali dulu sampai sekarang. Oke, Mas Evan, terakhir saya konfirmasi, artinya selama Mas Evan berada atau mengungsi di kedutaan, tidak ada laporan warga Indonesia yang menjadi korban jiwa atau terluka akibat erupsi ini ya? Sampai saat ini belum ada. Oke, baik. Baik, semoga kondisinya cepat pulih, semua bisa. Dan semoga tidak ada.